Yang diduga dikumpulkan oleh kepolisian.
Dipertanyakan aktivis HAM Haris Azhar di sisi yang lain.
Polisi menyebut pendataan itu untuk pemetaan potensi konflik.
Direktur Kantor Hukum dan HAM Lokataru Haris Azhar menyebut
Kepolisian melakukan pendataan kekuatan dukungan masyarakat.
Terhadap pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Kepada cnnindonesia.com, Haris mengklaim pihaknya memiliki data.
Terkait polisi di sejumlah daerah yang melakukan pendataan tersebut.
Haris bisa memastikan data yang ia dapatkan valid.
Namun mantan koordinator Kontras ini menyebut.
Pengungkapan data itu tidak berguna.
Jika tak ada yang mau menerima laporannya.
Di lain sisi, seperti dilansir cnnindonesia.com.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri.
Brigjen Dedi Prasetyo menyatakan keberadaan anggotanya.
Yang mendata dukungan.
kepala biro penerangan masyarakat terkait pilpres dua ribu sembilan belas
Hanya untuk pemetaan potensi konflik.
Selain itu, Deddy menegaskan setiap anggota Polri.
Tak boleh berpihak dalam kontestasi pemilu 2019.
Tak hanya itu, Kapolri Jenderal Tito Karnavian pun sudah
Mengirimkan telegram rahasia kepada anggota Polri.
Di seluruh wilayah untuk menegakkan netralitas.
Sementara itu, Badan Pengawas Pemilu mengaku.
Tidak pernah berkoordinasi dengan kepolisian.
Untuk melakukan pendataan kekuatan dukungan masyarakat.
Terhadap capres dan cawapres.
Rahmat Bagja menegaskan belum menentukan.
Apakah dugaan pemetaan yang dilakukan polisi itu
Oke, ini yang menjadi selalu jadi pembahasan.
Selalu jadi pertanyaan, apalagi jelang momen-momen.
Netralitas Polri dalam pemilu kembali dipertanyakan.
Dugaan pendataan kekuatan dukungan masyarakat.
Terhadap pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Di Pilpres kali ini oleh kepolisian.
Yang diungkap oleh Haris Azhar.
Jadi pemicunya ini yang jadi ramai kontroversi.
Benarkah ada dugaan itu?
Atau apa sih sebenarnya yang ditemukan oleh Bang Haris?
Dari informasinya ini.
Tanpa harus berpanjang-panjang lagi.
Saya akan berdiskusi malam hari ini.
Bersama ini titik epicentrumnya.
Ada Bang Haris Azhar, Direktur Kantor Hukum dan HAM Lokataru.
Terima kasih Bang Haris sudah datang.
Kemudian ada Ibu Nini Rahayu.
Anggota Ombudsman Republik Indonesia.
Bu Nini, matur nuwun sudah datang.
Dan telah bergabung bersama kami dari luar studio.
Ada Brigadir Jenderal Polisi.
Dedi Prasetyo, Kepala Biro Penmas Divisi Humas Mabes Polri.
Terima kasih Pak Deddy, selamat malam.
Selamat malam, Assalamualaikum Mas.
Waalaikumsalam Pak Deddy.
Ini mengaku apa namanya menjelang pemilu agak kurang tidur sekarang.
Tapi Bang Haris, kalau Pak Deddy kurang tidur.
Bang Haris kelebihan informasi. Nah,
Ada informasi yang menarik 2 hari ini.
Menjadi perbincangan, menjadi kontroversi.
Terutama di media sosial.
Apa yang Anda temukan, Bang?
Terkait dengan kepolisian mengumpulkan data.
What's going on?
Sebetulnya saya dapat informasinya sudah.
Kurang lebih sekitar 2 minggu yang lalu.
Dan saya tidak langsung bikin statement.
Atau nyebar informasi itu tidak.
Jadi saya juga cek lapangan dulu gitu.
Dan ketemu dengan beberapa teman lain.
Juga cerita hal yang sama.
Terkait dari data apa yang saya punya.
Apa yang Anda temukan, Bang Haris?
Jadi yang saya temukan itu.
Sebetulnya ada file file yang disampaikan ke saya.
Yang memang itu kayak semacam template.
Yang berisi tentang keterangan.
Siapa dukung 01 dan siapa dukung 02.
Di level desa atau di level kecamatan.
Di wilayah tertentu.
Itu file template-nya.
Kalau dari heading.
Apa dari atas itunya.
Anda menemukan filenya saja atau ada hal lain, Bang, yang
Sebetulnya disampaikan banyak.
Konteksnya disampaikan ke saya.
Bagaimana misalnya tokoh tokoh di sejumlah wilayah itu.
Di apa namanya.
Dikumpulkan oleh polisi.
Lalu juga ada keterangan dari beberapa daerah lain.
Jadi bukan daerah yang tadi saya dapat filenya.
Kesaksian kesaksian tentang informasi ya.
Kalau yang di tempat lain ini lisan.
Yang mendengar bahwa kades kades itu juga dimobilisasi untuk.
Dukung paslon tertentu.
Dalam hal ini paslon.
Itu di kantor polisi.
Oke, kades-kades dikumpulkan di kantor polisi untuk mendukung capres.
jadi saya pertegas
Berada di tempat lain itu.
Ada kades-kades yang dikumpulkan untuk dukung.
Itu di daerah mana, Bang Haris?
Soal di daerah mana dan lain-lain.
Saya memang tidak.
Saya punya informasinya.
Tapi saya hanya berbagi kepada sejumlah pihak saja.
Dan menginformasikan kepada sejumlah pihak saja.
Termasuk ke Bu Nini juga.
Karena saya punya concern tentang keamanan dari saksi.
Ya, kita bisa sebutnya sebagai whistleblower.
Atau orang yang memberikan informasi dan keterangan ini juga.
Jadi saya harus jaga keamanan mereka.
Itu soal etika dan juga soal keamanan.
Dan memang dalam waktu dekat.
Saya nanti akan sampaikan ini ke ombudsman.
Secara lebih tertib ya, tertib administrasi.
Biar terukur dan bisa dilakukan secara metodologis.
Kerja apa namanya fact findingnya oleh ombudsman.
Karena ombudsman memang dilindungi oleh undang-undang kan.
Nah, jadi saya punya keterbatasan.
Atau punya etika lah saya ya.
Dan juga soal memikirkan soal keamanan whistleblower tersebut.
Kita bahas satu-satu, Bang Haris.
Ini paling tidak ada tiga poin utama.
Yang pertama, Anda menemukan file.
Ada foto, ada template-nya juga.
Ada videonya juga.
Ada video juga bahwa ada surat.
Atau ada semacam kertas gitu dengan.
Semacam format jajak pendapat seperti itu ya. Ada.
Satu dan 02.
Bukan jejak pendapat, ini udah mendata.
Jadi di dalamnya itu ada nama daerahnya di mana.
terus ada kolomnya ini satu ini dua
Satu ini 02. Nah, di 01.
Itu pendukungnya siapa aja.
Pendukungnya siapa? Pendukung siapa itu maksudnya kepala desa kah, orang? Nama.
Orang, nama kelompok ada di situ.
Iya, nah terus di ujungnya ini yang saya juga khawatir.
Nah, itu sumber informasi itu dari siapa?
Nah, nanti saya kan nanti kalau misalnya tiba-tiba itu salah.
Nggak benar tuh orang itu nanti yang disalahkan.
Oke, dan Anda sebenarnya punya data.
Tapi Anda akan berikan kepada pihak.
Saya tidak mau termasuk.
Cnn juga minta sama saya kan.
Kita sih Persuasi, betul. Anda.
Teman saya namanya Taufik itu pasti. Nah,
Beberapa media minta sama saya.
Pertanyaan saya begini.
Satu, bisa dijaga atau tidak keamanannya.
Yang kedua, kita dorongnya sesuai mekanisme ya.
Ini saya nggak mau hanya jadi berita saja.
Baik, dari sorry, masih ke Bang Haris dulu.
Dari temuan-temuan tadi, apa yang janggal dalam perspektif Anda?
Pertanyaan saya simpel kan.
Kalau dalam soal data tersebut yang saya dapat.
Untuk apa polisi melakukan pendataan tersebut?
Meskipun kalau saya baca berita tadi pagi.
Di salah satu com.
Pihak Mabes sudah menjelaskan untuk apa?
Nanti mungkin Pak Deddy bisa menjelaskan.
Untuk mitigasi konflik dan lain-lain.
Dan ini juga penting untuk informasi publik juga.
Supaya publik juga nanti bisa bertanya.
Sebetulnya kita didata ini untuk apa gitu.
Itu mengenai pendataan, mengenai pengumpulan-pengumpulan tadi juga.
Ini serius juga nih Bang Haris.
Kalau sebetulnya sudah naik juga di .com soal surat di Sumatera Utara.
Yang kepala desa kepala desa itu.
Diminta tanda tangan untuk dukung salah satu paslon.
Langsung saja, itu kurang lebih seperti itu informasi yang Anda itu.
Dan itu menurut Anda janggal.
Dan apa tidak sesuai dengan apa namanya.
Karena begini loh.
Karena begini, kita bisa uji nanti mungkin Bu Nini, Ombudsman.
Akan lihat lebih jauh.
Sesuai pengakuan dari Mabes.
Nanti Pak Didin mungkin bisa menjelaskan.
Ada upaya untuk melakukan mitigasi konflik ya.
Pasti kan ada SOP-nya.
Ada rujukannya dari Kapolri.
Nah, itu tinggal dibuka saja dan diumumkan.
Pak Kapolri juga sudah bicara kan.
Beberapa hari yang lalu bahwa.
Apakah bentuk netralnya itu dengan cara melakukan pendataan seperti ini?

Soal isu etika profesi dalam kepolisian harus netral itu.
Itu berhubungan atau tidak dengan pemetaan-pemetaan ini.
Karena kan juga kita dengar.
Ada beberapa polisi yang.
Dikasih sanksi kalau nggak salah.
Karena foto dengan salah satu pendukung dan lain-lain.
Tapi data yang Anda peroleh ini.
Dan itu bisa dipertanggungjawabkan.
Saya akan ke Pak Deddy.
Kita sudah dengar tadi penjelasan Bang Haris.
Komentar Anda gimana?
Ya, jadi saya sampaikan, Mas.
Ketika tadi data.
Saya bicara data dulu, Mas.
Bahwa pendataan itu merupakan suatu
Yang dilakukan oleh kepolisian.
Segala macam potensi konflik.
Ya, yang tidak.
Tidak menutup kemungkinan bisa terjadi.
Ya, pada kegiatan.
Atau pentahapan pemilu tersebut.
Polri sudah merumuskan.
Indeks potensi kerawanan pemilu.
Sama dengan halnya bahwa.
Telah menetapkan IKP.
Ya, dalam rangka untuk memprofil.
Biar betul-betul polisi.
Mampu mengidentifikasi secara awal.
Setiap potensi kerawanan yang terjadi.
Ya, ini ada beberapa dimensi.
Dari Bawaslu itu ada 4 dimensi.
Dimensi tentang konteks sosial politik.
Dimensi tentang penyelenggara.
Dimensi tentang kontestasi.
Dan dimensi partisipasi.
Kemudian untuk Polri.
Kita memiliki 7 dimensi.
Ada dimensi penyelenggara.
Kemudian dimensi kontestasi capres.
Kemudian partisipasi masyarakat.
Dengan dimensi yang ada di Bawaslu.
Kemudian kita ada lima.
Dimensi kelima itu ada potensi gangguan Kamtibmas.
Kemudian ada ambang gangguan Kamtibmas.
Kemudian ada gangguan nyata.
Ini adalah merupakan standar operasional prosedur.
Yang dimiliki oleh kepolisian.
Dalam rangka untuk melakukan mapping terhadap.
Segala macam potensi kerawanan.
Nah, dari sini.
Terdapat lagi beberapa indikator-indikator yang harus diukur.
Setelah nanti dimensi dan indikator terukur.
Di sini adalah ranking kerawanan.
Ranking kerawanan tingkat provinsi.
Dan ranking kerawanan di tingkat kabupaten.
Dari hasil ukuran ini.
Muncul ya ranking satu.
Untuk tingkat kerawanan di tingkat provinsi adalah.
Baik Pak Deddy.
Sama halnya ketika indikator yang ada di Bawaslu itu.
Muncul juga kerawanan-kerawanan di beberapa daerah.
Dan kegiatan ini.
Tidak hanya kita lakukan pada saat pilpres.
Kita belajar dari tahun 2018 kemarin.
Melaksanakan mapping kerawanan.
Pada saat pilkada di 100.
Provinsi maupun di kota.
Dan langkah-langkah antisipatif seperti itulah yang dibutuhkan.
Oleh para Kasatwil.
Agar mampu nanti dia menentukan cara bertindak yang tepat.
Yang efektif dan efisien.
Dan juga untuk menentukan kekuatan.
Ya, kekuatan yang dibutuhkan dalam rangka untuk memitigasi setiap potensi kerawanan itu.
Ada pendataan pendukung 01 dan 02 itu.
Dalam rangka itu, Pak?
Atau apa hubungannya dengan harus mendata siapa yang mendukung Jokowi?
Siapa yang mendukung Prabowo gitu, Pak Deddy? Nuwun sewu.
Salah satu dimensi ya.
Apa namanya, mendukung satu kekuatannya 50.
Pendukung B kekuatannya.
Tapi tidak militan.
Itu boleh dikatakan masih dalam kategori aman.
Maka kekuatan yang dibutuhkan untuk kepolisian untuk mengantisipasi itu.
Cukup sepertiga kekuatan di tiap-tiap Polres.
Kemudian kalau misalnya dari hasil mapping tadi.
Dan pendukung A itu memiliki tingkat militansi yang tinggi.
Maka tidak menutup kemungkinan.
Ya, dia akan melakukan penekanan.
Atau intervensi kepada yang minoritas.
Ini harus kita cegah.
Maka kekuatan yang dibutuhkan untuk memitigasi itu.
2/3 kekuatan.
Di tiap-tiap satwil.
Kalau misalnya satu itu merasa kurang.
Nanti dia akan minta bantuan perkuatan dari Polda.
Kalau misalnya juga demikian.
Juga sebaliknya, Mas.
Ya, artinya bahwa pendukung-pendukung itu kita perhitungkan.
Agar di lapangan tidak terjadi konflik.
Baik, Pak Deddy.
Kita akan break dulu.
Nanti kita akan juga ada poin-poin lain.
Yang perlu Anda tanggapi juga dari Bang Haris.
Dan saya nanti akan minta komentar Bu Nini.
Tapi usai jeda kami akan segera kembali.
Anda masih bersama kami.
Dan tadi Pak Deddy sendiri.
Sudah menjelaskan apa.
Dan sudah mengkonfirmasi betul memang ada.
Betul adanya di data.
Siapa pendukung 01 dan dua.
Tapi itu lagi-lagi memang dikatakan untuk mitigasi.
Kerawanan dalam pemilu.
Sebelum Bang Haris nanti akan.
Kita masih mencoba untuk menghubungi kembali Pak Deddy Prasetyo.
Namun komunikasi kami terputus.
Saya mau ke Bu Nini dulu.
Sebelum Bang Haris nanti akan tanggapi.
Poin pertama ketemuan Bang Haris.
Dan jawaban dari Pak Deddy tadi, Bu.
Ini kan isunya soal netralitas aparatur negara ya.
Dalam melakukan proses pemilu tahun 2019.
Yang sudah sebentar lagi kita ramaikan bersama-sama.
Kenapa netralitas ini penting?
Karena sebagai aparatur.
Dia tidak boleh melakukan pemihakan.
Kepada calon satu maupun paslon kedua.
Karena itu akan memberikan nilai kerawanan sendiri.
Dan itu tentu tidak sesuai dengan tugas pokok fungsi kepolisian.
Nah, Ombudsman sejak awal concern pada isu netralitas ini.
Bukan hanya untuk aparatur kepolisian.
Beberapa waktu yang lalu kan juga muncul tuh.
Ada dukung mendukung yang dilakukan oleh isu ya.
Faktanya memang belum ada laporan ke kami.
Yang dilakukan oleh aparatur daerah.
Ada bupati, ada gubernur.
Dan itu dipertontonkan.
Nah, Ombudsman selaku lembaga yang diberi kewenangan.
Untuk melakukan pengawasan pelayanan publik.
Tentu ingin menjaga.
Jangan sampai ketidak netralan ini.
Akan berimplikasi pada pelayanan publik. Baik.
Soal pemilunya sendiri iya.
Soal layanan publiknya itu satu hal lagi.
Karena bisa jadi kalau memiliki concern kepada paslon tertentu.
Lalu layanan publiknya juga akan mempengaruhi.
Karena aparatur dia harus ada di posisi yang.
Ini termasuk kepolisian ya?
Ibu langsung kita ke tikungan terakhir ini, Bu.
Terkait dengan apa namanya?
Sabar. Nah, kalau kita perhatikan yang tadi disampaikan oleh Pak Deddy.
Kita kembalikan ke pasal 5.
Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002.
Bahwa memang kepolisian itu punya tugas untuk memberikan rasa aman pada masyarakat.
Ya, memberikan pengayoman pada masyarakat.
Nah, persoalannya adalah.
Upaya upaya yang sekarang dilakukan untuk memitigasi kerawanan ini.
Dengan cara melakukan pendataan misalnya.
Apakah menggunakan metode dan tata cara yang justru tidak sebaliknya.
Menimbulkan kegelisahan masyarakat.
Tentu ombudsman tidak berani menilai.
Satu, karena kami belum punya datanya.
Jadi Mas Haris bilang sebentar lagi saya akan lapor.
Ya kami tunggu.
Apa data-data itu benar atau tidak.
Karena jangan sampai juga ombudsman terbawa-bawa.
Sebetulnya ini bukan faktual gitu.
Jadi belum ada hipotesa dari Anda terkait dengan ini pendataan ini?
Kalau memang ini datanya benar.
Tentu kami ingin mempertanyakan.
Apa dasar yang digunakan oleh pihak kepolisian dalam melakukan pendataan.
Metode dan tata cara seperti apa.
Karena ini kalau tidak berhati-hati.
Oh, ini pendukung A, pendukung B.
Ini bisa bikin situasi yang tidak kondusif.
Dan itu bertentangan dengan ketentuan di pasal 5 Undang Undang 2 2000.
Yang di mana kepolisian itu harus menjaga kondisivitas.
Yang bisa dilakukan sebetulnya kalau mengacu pada tanggung jawab kepolisian.
Justru menyiapkan saat ini bersama sama dengan masyarakat.
Partisipasi masyarakat diajak untuk menjaga.
Kalau misalnya terjadi kerawanan.
Apa sih yang harus dilakukan?
Bisa mengajak kepala desa, masyarakat sipil bahkan.
Untuk menjaga jangan sampai nanti suara rusak.
Itu Kalau penilaian sementara Anda dengan metode pendataan pendukung 01,
Supaya kita tahu nih siapa siapa dan bagaimana memitigasi.
Saya nggak mau asumtif.
Saya nggak mau asumtif.
Saya kira kepolisian bukan institusi yang pelit untuk memberikan informasi kepada publik.
Baik, soal metode apa dasarnya.
Apa standar operasional prosedurnya?
Jangan sampai kemudian justru masyarakat terintimidasi dengan pola pola yang dianggap akan mengupayakan menjaga keamanan.
Justru saat ini sebetulnya masyarakat resah dengan pendataan.
Kalau itu betul dilakukan oleh, tapi diakui tadi ada pendataan.
Ada pendata itu betul ya.
Tadi diakui memang ada pendataan.
Ini masuk ke poin pendataan dulu, Bu, sebelum kita masuk ke poin-poin lain yang juga menarik.
Bang Haris ada tanggapan terkait dengan penjelasan Pak Deddy?
Curiga Anda sudah ter.
Sudah terjawabkan belum?
Artinya memang yang saya baca dari bahan yang saya dapat.
Bahwa memang ini sebetulnya kayaknya polanya meluas, polanya luas.
Bukan hanya di daerah tertentu saja.
Dan itu saya menafsirkannya implisit dari omongan Pak Deddy tadi.
Keterangan Pak Didi sepertinya iya, Mabes Polri memang melakukan pendataan tersebut.
Yang kemudian juga perlu dipertanyakan atau perlu didiskusikan barangkali.
Nanti bisa diperiksa oleh ombudsman.
Adalah soal kegunaan.
Apakah kegunaan itu bagian dari punya rujukan dasarnya.
Ini kita menjelang pemilu 2019, Pilpres, kita perlu melakukan A dalam rangka memastikan supaya B tercapai.
Misalnya seperti itu.
Hipotesa Anda dari penjelasan Pak Dedy tadi cukup masuk akal nggak?
Bahwa pendataan ini memang untuk memitigasi kerawanan.
Sebetulnya yang dijelaskan Pak Deddy itu memang bagian dari tugasnya kepolisian.
jadi nggak ada masalah pendataan satu dua
Bahwa kerawanan, karena memang kan tugasnya polisi di Undang-Undang Kepolisian 2 tahun 2002.
Itu ada soal tugas ketertiban.
Apa yang hal-hal yang membuat ketertiban itu bisa terganggu itu dia harus identifikasi.
Kemudian adalah apakah template yang ada itu.
Itu menjawab dari hal hal tersebut.
Atau saya mengasumsikannya lebih luas.
Poin-poin yang disampaikan oleh Pak Deddy tadi itu sebetulnya.
Jangan-jangan ada banyak informasi lain juga yang dikumpulkan.
Nah, saya orang yang bekerja untuk misalnya isu kepentingan publik, masyarakat dan lain-lain.
Dari data-data tersebut, kira-kira apa gunanya buat masyarakat?
Karena metode pendataannya siapa mendukung 01, siapa mendukung.
Ini jadi persoalan menurut Anda ya?
0102 didata oleh kepolisian meskipun alasannya untuk memitigasi.
Tapi ini kan jadi data yang ini kan juga jadi data yang apa namanya?
Ini lembaga survei yang paling dahsyat ya sekarang jadinya ada di kepolisian.
Makanya saya tanya, jangan-jangan itu apa namanya?
Sampai di situ, sampai di mana kita confidence building.
Trust building kita kepada polisi untuk menjamin bahwa data itu juga netral digunakannya.
Confidence building yang diragukan oleh Bang Haris dan Ibu.
Ini akan dijawab oleh Pak Deddy.
harus dijawab oleh pak deddy
Metodenya gimana, kegunaannya apa Pak Nuwun sewu?
Bisa menjamin bahwa data.
kenapa harus dimatakan satu dan dua
Lalu siapa yang bisa menjamin data itu tidak ke masing-masing paslon misalnya?
Makanya saya juga tidak mau membuka data itu, Pak Deddy.
Karena saya juga tidak mau nanti ada tuduhan ke saya, kalau saya buka di media isinya itu ya.
Saya kan ada isinya itu.
Saya juga tidak mau nanti menunjukkan provokasi.
Kan nanti saya bisa dituduh macam-macam.
Nah, makanya saya serahkannya nanti ke ombudsman.
Biar nanti ombudsman dengan ketertibannya berbicara dengan pihaknya Pak Deddy.
Baik, Pak Deddy monggo dijawab, Pak.
Jadi gini, saya sampaikan, Mas.
Jadi ada 7 dimensi yang dilakukan mapping, profiling, dan identifikasi oleh aparat kepolisian.
Kita sudah punya indeks potensi kerawanan pemilu dari perspektif keamanan kepolisian.
Ya, tadi saya sebutkan.
Dari penyelenggara itu pun didatakan.
Apa kerawanan-kerawanan yang mungkin bisa terjadi?
Dari kontestasi capres, kemudian kontestasi caleg, kemudian dari partisipasi masyarakat.
Partisipasi masyarakat didatakan juga.
Kan itu penting.
Tadi seperti yang saya sampaikan tadi.
Kemudian dari potensi gangguan Kamtibmas.
Setiap wilayah itu memiliki karakter yang berbeda-beda.
Kemudian dari ambang gangguan.
Dan dari gangguan nyata.
Tujuh dimensi itu tidak bisa dipisahkan satu dengan yang lain.
Karena semuanya memiliki keterkaitan dan pengaruh.
Itulah yang nanti muncul.
Nanti dari indikator-indikator.
Saya secara teknis saya terus terang aja tidak menguasai.
Tapi dari situ nanti akan muncul kesimpulan.
Peta tentang kerawanan.
Nah, peta kerawanan dari ranking 1 sampai dengan ranking 34.
Nah, mana yang harus menjadi skala prioritas utama?
Yang harus nanti betul-betul dengan kekuatan yang cukup.
Yang mampu untuk mengantisipasi segala macam kemungkinan kerawanan yang terjadi.
Kita seperti ini petanya, Mas.
Kita sudah memiliki peta seperti ini.
Peta ini kita dengan potensi kerawanan yang ada.
Kita tentukan berapa kekuatan-kekuatan dalam rangka untuk memitigasi potensi kerawanan tersebut.
Pak Deddy, boleh tanya nggak, Pak Deddy? Ya.
Maksud saya begini, data yang saya ada punya itu.
Nanti Pak Didi bisa lihat juga pasti.
Mungkin Pak Dede juga sudah punya.
Kenapa petanya apa data tersebut isinya siapa dukung 01, siapa dukung 02. Nah,
Apakah itu menjawab tadi peta yang Pak Deddy sampaikan?
Itu kan salah satu dimensi, Mas.
Mas Anies itu salah satu dimensi dari tujuh dimensi loh ya.
Jadi kita tidak bisa melihatnya hanya sepenggal-sepenggal.
Dari tujuh dimensi itu.
Salah satu yang realnya tadi saya sampaikan.
Jadi antara apa namanya, pendukung A, pendukung B itu harus kita mengetahui.
Kekuatan, kemudian sifat militansinya, kemudian dari sifat-sifat lainnya.
Ya, baik itu nanti bisa berpengaruh konflik antar pendukung, ya.
Maupun konflik-konflik lainnya.
Itu yang harus betul-betul kita cegah dari awal.
Dan ini kita lakukan bukan hanya Mas.
Ya, di pilkada kemarin di tahun 2018 di 171 kota dan provinsi.
Itu juga sudah kita lakukan.
Baik Pak Deddy.
Nuan sewu Pak, kita harus break dulu.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini untuk kembali berdiskusi setelah ini.
Kami akan kembali.
Break lagi.
terima kasih pak dedy
terima kasih pak dedy
terima kasih pak dedy
Sayang waktu kita nggak banyak, tinggal 5 menit lagi.
Pak Deddy sudah menjelaskan.
Bu Nini dulu deh, komentari dulu.
Cukup masuk akal dengan penjelasan Pak Deddy?
Saya kira tadi yang saya sampaikan.
Tentu ini kalau dilihat dari ketentuan yang ada, indikasi maladministrasinya.
Ee.
Kalau misalnya cara cara pengambilan data ini tidak sesuai gitu.
Maka bisa kita dalami gitu seberapa besar potensi maladministrasinya.
Karena memang tugas pokok fungsi kepolisian kan dalam rangka menjaga kerawanan.
Tentu masih banyak cara yang dilakukan.
Kalau cara gini maladministrasi menurut Anda atau enggak?
Atau ada potensi?
Akan diperiksa dulu.
Akan diperiksa dulu. Kami
Tidak gegabah ya.
Tapi kita
Ada indikasi potensi mal.

Ada indikasi, ada potensi, ada mal.
Siapa tahu sudah ada kesimpulan lebih awal gitu maksudnya.
Tapi ternyata enggak. Oke.
Bang Haris komentari dulu deh, Pak Dede.
Kalau saya sih begini melihatnya bahwa pemetaan itu atau mitigasi itu memang oke, nggak ada masalah.
Selain nanti harus dilihat apakah spesifik regulasi di dalam kepolisian itu memang muncul atau ada.
Dan menjustifikasi apa yang dilakukan dari data data ini.
Yang kemudian adalah kalau memang ada banyak kerawanan.
Saya ingin juga polisi menjelaskan gitu ya dengan cara yang baik, pastinya dengan informasi yang baik.
Sebetulnya apa saja yang bisa menggambarkan atau instrumen apa aja yang bisa menggambarkan kerawanan tersebut.
Tidak hanya soal 01 dan 02.
Misalnya soal apa alat kekerasan atau alat yang akan digunakan untuk mengganggu ketertiban gitu.
iya misalnya begini
Misalnya ada yang menguasai toa di masjid atau ada yang menguasai instrumen instrumen tertentu untuk provokasi.
Nah, maka alatnya yang harus diidentifikasi.
Modusnya seperti apa, biasanya durasinya seperti apa.
Itu memang kerja intelijen.
Intelijen harus punya data itu.
Kalau orang pendukung A atau pendukung B itu juga bagian dari part of intelligence kan?
Itu baru ngomong mitigasi kerawanan.
jadi lengkap gitu loh
Iya, ada modusnya, ada instrumennya.
Nah, itu mesti dibongkar.
Kita kasih kembali kesempatan kepada Didit.
Plus Anda juga harus menjawab ada.
Ada dua lagi tadi tudingan Bang.
Bukan tudingan, apa namanya?
Pak Didi, coba mainkan.
Info dari Bang Haris mengenai adanya tokoh-tokoh yang dikumpulkan oleh kepolisian.
Kades-kades dikumpulkan di kantor polisi untuk mendukung petahana gitu-gitu.
Itu juga sekalian saja Pak ada klarifikasi di sini Pak Dedy.
Jadi begini, Mas.
Ya, tadi sudah sangat jelas ya.
Tadi di awal sudah disampaikan bahwa.
Jauh sebelum itu juga.
Ya, jadi sudah dikeluarkan surat edaran.
Kemudian juga sudah dikeluarkan telegram.
Juga sudah diperintahkan secara langsung.
Dalam setiap arahan internal resmi oleh Bapak Kapolri.
Bahwa netralitas kepolisian itu merupakan suatu hal yang mutlak.
Sesuai dengan pasal 28 Undang-Undang 2 tahun.
Itu sudah jelas.
Apabila terbukti ada anggota kepolisian yang tidak netral.
Atau melakukan hal-hal yang merugikan institusi.
Maka dari Propam sudah tidak akan segan-segan lagi.
Pasti akan menindak secara tegas.
Sesuai dengan prosedur dan ketentuan yang berlaku.
Tentunya semua berdasarkan suatu fakta hukum.
Jadi informasi-informasi yang dikatakan.
Mas Ali bisa melapor.
Pak, non sewu, informasi-informasi yang dikatakan.
Bang Haris tadi mengenai adanya dikumpulkan segala macam itu.
Tidak benar gitu, Pak?
Atau betul adanya?
Atau seperti apa informasinya?
Saya belum melihat apakah itu benar atau tidak.
Kalau misalnya itu memang Mas Haris punya datanya.
Mas tadi bisa menyerahkan ke Ombudsman.
Bisa melaporkan dari Ombudsman, bisa melaporkan ke Bawaslu.
Nanti sama-sama di assessment. Ya.
Ketika di assessment itu merupakan suatu bentuk pelanggaran.
Silahkan nanti akan diproses oleh Gakkumdu.
Kalau misalnya itu anggota kepolisian.
Selain dia nanti dijerat pasal-pasal pidana pemilu.
Juga bisa dijerat ya ketentuan yang internal yang ada di kami.
Bisa hukuman disiplin, bisa kode etik profesi, dan lain sebagainya.
Baik, Pak Deddy, mohon maaf waktu kita sudah habis.
Terima kasih banyak Pak atas informasi dan klarifikasinya.
Kita akan kembali dengan closing statement Bu Nini.
Dan Bang Haris usai jeda tetap bersama kami.

Untuk menutup dialog kita.
Menurut saya begini, penting untuk kita menjaga polisi kita supaya bukan cuma netral.
Jadi apa yang dikerjakan dan apa produknya itu harus dipastikan supaya itu tidak disalahgunakan.
Dan ini sudah kejadian.
Dan sekarang masyarakat menunggu dan menanti confidence building atau trust building.
Atau artinya bagaimana masyarakat bisa percaya.
Bagaimana masyarakat bisa nyaman dengan polisi yang sudah melakukan pendataan seperti itu.
Dan ini jadi ajang polisi untuk membuktikan itu ya, apa trustnya kepada.
Jawaban jawaban polisi dalam beberapa hari ke depan, termasuk dengan mekanisme yang resmi nanti, mudah-mudahan bisa berjalan di Ombudsman.
Itu kesempatan polisi untuk menunjukkan sikapnya seperti itu.
Karena kalau tidak, sekali lagi yang rugi kita.
Misalnya orang kampanye golput dibilang haram lah, dibilang pengacau dan segala macam.
Tapi hal hal seperti ini juga mengganggu perasaan masyarakat juga.
Bang Haris mengganggu perasaan juga karena waktunya udah habis.
Bu Nini 10 detik aja.
Kami ingin kepolisian lagi-lagi profesional.
Menjaga dari ancaman kerawanan dengan cara cara yang juga aman.
Dan tidak menimbulkan kegaduhan.
Nah, supaya tidak menimbulkan kegaduhan juga, nanti ini kesempatan polisi untuk mengklarifikasi.
Dan supaya tidak gaduh juga waktu kita sudah habis.
Jadi harus moderator harus membreak acara ini.
Terima kasih Bang Ari.
Bikin gaduh.
Terima kasih Bu Nini atas perbincangannya.
Demikian CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Usai jeda akan ada rekan saya Fani Maniar yang akan membahas soal milenial dalam program.
di dalam layar pemilu terpercaya
Saya Budi Adiputro, selamat malam.